Dan langsung kita menyapa Mumtazah Chatradiningrat yang sudah berada di Bali.
Dan langsung saja di sana sudah ada Taza. Selamat pagi, Taza. Taza.
Bagaimana aktivitas Gunung Agung di pagi hari ini? Apakah ada peningkatan kegempaan di sana?
Selamat pagi, Lady Iqbal. Hingga pagi hari ini Gunung Agung masih teramati mengeluarkan asap putih bertekanan lemah.
Dengan ketinggian diperkirakan mencapai 2000 meter dan ini diperkirakan adalah asap sulfutara.
Sedangkan untuk aktivitas kegempaan sendiri memang masih terus tercatat oleh para peneliti PVMBG.
Baik vulkanik dalam dan juga dangkal, dan juga masih adanya gempa tremor menerus.
Ataupun mikrotremor dengan amplitudo 1 hingga 4 mm.
Jadi memang hingga saat ini Gunung Agung masih tetap berada dalam fase kritis di level 4.
Sehingga masyarakat yang tinggal di radius 10 km, ada 87.300 warga sebenarnya yang datang dari 22 desa ini.
Masih diwajibkan mengungsi keluar dari zona berbahaya.
Ini. Namun hingga data kemarin sore memang masih baru 48 ribuan saja orang yang mengungsi ke 9 kabupaten di sekitar.
Terutamanya ke Kabupaten Karangasem, Klungkung dan juga Buleleng.
Kabupaten Karangasem sendiri adalah kabupaten di mana Gunung Agung berada.
Jadi masyarakat yang datang dari 22 desa ini, mereka keluar dari desa mereka untuk menuju ke desa-desa terdekat.
Yang tepatnya berada di luar dari zona tidak aman 10 km.
Dan sayangnya memang hingga saat ini bantuan logistik terutamanya makanan memang masih cukup terbatas.
Kemarin saya mendapatkan informasi dari pemerintah Kabupaten Karangasem bahwa saat ini kebutuhan logistik
Hanya mencukupi untuk 10 hari ke depan saja, sehingga mereka meminta bantuan terutamanya dari pemerintah pusat.
Dan juga pemerintah provinsi untuk bisa membantu memberikan tambahan dana untuk bisa memperpanjang.
Waktu dari logistik yang bisa diberikan kepada masyarakat.
Dan hingga saat ini memang dari pihak BNPB masih terus
Menerus mengupdate data apa saja yang diperlukan oleh pengungsi pada saat ini.
Misalnya mereka memerlukan selimut dan juga matras.
Kemarin memang pada saat pengungsian pada bulan September yang lalu, mereka memang telah diberikan matras dan juga selimut.
Namun pada saat Gunung Agung turun levelnya dari level awas ke level siaga pada bulan Oktober yang lalu.
Mereka membawa pulang juga matras dan juga selimut yang telah diberikan.
Sehingga pada saat Gunung Agung naik lagi statusnya dari siaga menuju ke awas.
Barang-barang ini mereka tinggal di rumah dan mereka kemudian terus mengungsi.
Sehingga dari pihak BNPB sendiri mengatakan bahwa mereka akan kembali harus memenuhi kebutuhan yang sama seperti ini.
Dan jumlahnya pun cukup banyak, Lady Iqbal.
Untuk matras mereka memerlukan hampir 39.000 lembar dan untuk selimut sendiri lebih dari 46.000 lembar.
Sedangkan selain itu mereka juga memerlukan misalnya terpal dan juga triplek.
Karena mereka rata-rata akan tinggal di kawasan banjar-banjar yang sebenarnya adalah sebuah ruangan terbuka.
Sehingga mereka memerlukan terpal dan juga triplek untuk bisa menutup.
Kawasan yang terbuka ini agar nantinya jika ada hujan, angin ataupun abu akan mereka dapat tetap terlindung begitu.
Dan juga mereka memerlukan adanya toilet portable misalnya yang jumlahnya 500 buah yang hingga saat ini masih sulit untuk dipenuhi juga.
Sama seperti logistik makanan, karena memang adanya keterbatasan transportasi yang hingga saat ini masih dihadapi oleh pemerintah.
Karena kemarin juga sempat Bandara I Gusti Ngurah Rai ditutup dan juga karena adanya macet yang berkepanjangan bagi transportasi dari Pulau Jawa.
Utamanya menuju ke Bali.
Dan hingga saat ini memang di sejumlah pengungsian mereka sudah dapat memenuhi kebutuhan mereka.
Misalnya beras mereka masih ada, popok bayi pun juga masih ada.
Hanya saja memang untuk keperluan bahan makanan segar seperti sayur mayur dan juga telur.
Memang ini masih cukup sulit untuk didatangkan begitu.
Karena memang adanya kemacetan parah yang datang terutamanya dari Pulau Jawa menuju ke Pulau Bali.
Hingga saat ini memang ini yang masih terus-menerus dicoba untuk dipenuhi.
Karena memang ada 48.
Ribu orang ini yang memang harus dipenuhi dengan banyaknya bencana yang saat ini terjadi di seluruh Indonesia.
Dan memang hingga saat ini masyarakat yang berada di Pulau Bali yang ingin keluar untuk Bandara I Gusti Ngurah Rai sendiri.
Hingga saat ini masih dibuka.
Dan Gunung Agung tidak mengeluarkan adanya abu vulkanik.
Nampaknya, sehingga memang dipastikan untuk saat ini dengan arah angin yang memang dominan menuju ke arah timur laut, timur dan juga tenggara.
Bandara I Gusti Ngurah Rai masih cukup aman.
Namun demikian memang untuk Bandara Lombok yang seharusnya dibuka.
Pada pukul 12 malam tadi.
Memang hingga saat ini masih diperpanjang.
Karena menurut Airnav, menurut hasil evaluasi hingga pukul 5 pagi hari tadi,
Memang untuk Bandara Lombok Praya masih harus diperpanjang masa penutupannya.
Melihat adanya aktivitas abu vulkanik yang masih terdapat di ruang penerbangan kurang lebih 20.000 kaki.
Baik, terima kasih Mumtazah Chatradiningrat melaporkan langsung dari Bali.
Dan selanjutnya kita juga akan terhubung dengan yang ada.
Di Sidoarjo sudah ada Eka Rima ya.
Akan melaporkan mengenai bagaimana dampak begitu ya dari erupsi Gunung Agung yang ada di Bandara Sidoarjo.
Apakah masih banyak begitu penumpang yang dialihkan dari Bali di sana, Eka?
Ya, Lady Iqbal, selamat pagi.
Hingga hari ini memang situasi yang berada di Bandara Internasional Juanda tidak sepenuh pada tanggal 29 dan juga pada tanggal 30 kemarin.
Namun memang pada hari ini tercatat ada sekitar 114.
Pengalihan perjalanan.
Mereka yang awalnya akan melakukan perjalanan melalui jalur udara memilih menggunakan jalur darat.
Sejak tanggal 27 hingga tanggal 30 ini, hingga tanggal 30 terhitung ada 114 bus yang sudah dioperasikan oleh Angkasa Pura I untuk memberikan fasilitas bagi calon penumpang yang mereka memilih melalui jalur darat.
Ini artinya sekitar 7.000 orang sudah melakukan perjalanan melalui jalur darat.
Mereka memang merasa lebih aman dan juga merasa kondisi kepastian cuaca jika melalui jalur darat ini masih lebih memungkinkan.
Karena kita tahu sendiri kondisi Gunung Agung yang cukup fluktuatif.
Kemudian meski Bandara Internasional Ngurah Rai dibuka, tapi jika kondisi Gunung Agung mengalami peningkatan aktivitas, maka sewaktu-waktu bisa kembali ditutup.
Ini saya belum mendapatkan informasi apakah Bandara Internasional Lombok sudah dibuka.
Karena sejak pukul 4 sore kemarin.
Hingga dini hari tadi belum dibuka.
Bahkan sekitar pukul 5.30 tadi saya sempat menanyakan kepada sejumlah penumpang untuk tujuan Lombok.
Mereka mengaku belum bisa melakukan penerbangan karena memang Bandara Internasional Lombok masih ditutup.
Jika berdasarkan informasi dari Angkasa Pura I, akan dilakukan rapat pada sekitar pukul 6.
Pada saat ini mereka akan melakukan rapat untuk kemudian akan diputuskan.
Jika memang arah angin masih menuju ke timur tenggara.
Maka diperkirakan Bandara Internasional Lombok masih akan ditutup.
Sehingga penerbangan tidak bisa dilanjutkan.
Dan berdasarkan laporan dari Angkasa Pura I, ada sekitar 71 penerbangan yang terpaksa di-cancel.
Akibat ditutupnya Bandara Internasional Lombok ini.
Baik itu kedatangan ataupun juga keberangkatan.
Ini artinya sudah ada sekitar ya 3.000 lebih calon penumpang yang mereka terpaksa harus menunda perjalanan mereka.
Tapi memang di bandara internasional ini tidak.
Tanpa ada penumpukan calon penumpang.
Karena memang sebagian besar dari mereka memilih mengalihkan jalur perjalanan.
Saya tidak hanya melakukan pemantauan perjalanan melalui jalur udara saja.
Tetapi saya juga sempat melakukan pemantauan melalui jalur darat.
Yakni menggunakan fasilitas kereta api.
Untuk perjalanan kereta api yang menuju ke Banyuwangi.
Mereka sudah kehabisan tiket.
Yakni PT KAI kehabisan tiket hingga tanggal 4.
Ini artinya perjalanan menuju ke Banyuwangi.
Intensitasnya cukup tinggi.
Sekali, karena memang jika kita melihat Banyuwangi.
Banyuwangi ini adalah rute terdekat jika untuk melakukan perjalanan dari wilayah Pulau Jawa.
Dari Banyuwangi mereka bisa menyeberang dari Ketapang menuju ke Gilimanuk.
Hanya butuh waktu sekitar 7 jam perjalanan atau sekitar 5 jam.
Sementara dari Surabaya menuju Banyuwangi butuh waktu sekitar 6 jam perjalanan.
Sehingga ini dirasa lebih aman dan juga lebih nyaman mungkin bagi sejumlah calon.
yang menuju ke banyuwangi
Memilih perjalanan jalur darat.
Sementara untuk mereka yang melakukan perjalanan jalur bis,
Memang rute-rute tertentu masih cukup tidak bisa diprediksi.
Karena memang cuaca saat ini sering terjadi hujan yang sangat lebat.
Kemudian juga angin kencang.
Sehingga di Pasuruan, kemudian di Sidoarjo, wilayah Porong dan juga wilayah Keraton Pasuruan.
Mereka rawan banjir.
Sehingga ketika banjir terjadi, kemacetan pasti akan sangat panjang sekali.
Dan menyulitkan bagi mereka calon penumpang jika ingin sampai di tujuannya.
Tujuan utama mereka Pulau Dewata Bali.
Mereka pasti tidak akan bisa sampai tepat waktu.
Namun memang situasi ini harus dilakukan antisipasi.
Bagi mereka yang akan melakukan perjalanan, lebih-lebih saat ini adalah libur panjang.
Memang masyarakat harus merencanakan perjalanan mereka jika memang ingin menikmati libur panjang.
Kali ini menuju ke wilayah Pulau Dewata Bali.
Harus menghitung waktu.
Kemudian juga menghitung jarak.
Karena jika menuju perjalanan tersebut.
Menggunakan jalur darat pasti akan ada pengeluaran lain.
Atau mungkin juga untuk budget konsumsi.
Bagi mereka biasanya kalau melalui jalur darat pasti akan melakukan perjalanan yang lebih panjang.
Dan membutuhkan biaya konsumsi tambahan.
Jika kita menggunakan pesawat hanya
Atau jika menggunakan jalur udara kita hanya butuh waktu sekitar 1 jam saja.
Untuk menuju ke Pulau Dewata Bali.
Ini yang perlu diantisipasi dan direncanakan dengan sesama oleh masyarakat.
Bisa mengalihkan rute perjalanan mereka.
Tidak menuju ke Pulau Dewata Bali.
Bisa menuju ke daerah lain seperti Banyuwangi.
Kemudian juga menuju ke wilayah Tuban, Lamongan.
Di sana juga ada banyak tempat wisata.
Bagi mereka untuk bisa menikmati libur panjang kali ini.
Sementara situasi yang berada di Bandara Internasional Juanda.
Sudah dilakukan persiapan berbagai hal.
Untuk mengantisipasi situasi yang akan terjadi.
Seperti yang terjadi pada sekitar tanggal 28 dan 29 kemarin yang
Terjadi penumpukan hingga 5.000 penumpang dalam satu kali perjalanan.
Atau penerbangan mereka yang tertunda.
Akibat ditutupnya sejumlah bandara internasional.
Yang menuju atau juga dari Pulau Dewata Bali.
Terima kasih yang melaporkan langsung dari Bandara Sidoarjo, Jawa Timur.